Uang yang baru 75.000, tapi ibu ini nggak mau nerima.
Katanya ini uang nggak bisa dipakai.
Video pedagang menolak uang Rp75.000 yang baru viral beberapa waktu lalu.
Pedagang mengaku belum familiar dengan pecahan uang terbatas.
Yang dikeluarkan pada peringatan 17 Agustus tahun lalu itu.
Halo pemirsa, sudah ada yang punya uang Rp75.000 ini?
Ini adalah uang khusus, yakni uang peringatan kemerdekaan.
Republik Indonesia yang ke-75 dan dikeluarkan oleh Bank Indonesia pada tahun 2020 kemarin.
Sempat viral di sosial media ada salah satu pedagang yang menolak untuk dibayarkan dengan uang Rp75.000 ini.
Walaupun BI sudah menyatakan bahwa ini bisa digunakan sebagai alat pembayaran yang sah.
Giliran saya yang mencoba berbelanja, apakah diterima atau malah ditolak?
Pertama, kami mencoba membelanjakan uang 75.000 di salah satu kedai kopi.
Di kawasan Jakarta Selatan.
Sang barista merangkap kasir sempat bingung saat kami menyodorkan uang.
Tapi pembayaran kami diterima. Saya cash aja ya, Mas.
Mas, kalau aku bayar pakai ini bisa nggak yang di sini?
Tapi sudah pernah ada yang bayar pakai 75 belum di sini? Belum, Kak.
Lalu kami lanjut ke tempat makan siang. Tadi ini kok.
Kopi sama air putih.
Jadi totalnya 24. 24.
75-an. Oh, bisa nih kebetulan aku lagi nyari.
Udah mau nukar?
Oh, berarti bisa bayar di sini.
yaudah aku bayar pakai ini ya
Jadi kembalinya 51.000. Kembali 51.
Emang mau nyari?
Oh, tapi misalkan nanti ini kan udah ada satu nih.
dipakai buat belanja lagi dong
Ini kan limited edition, Bang.
Aku simpen dulu.
Belum tentu ntar aku dapat lagi.
Emang nyari beneran?
Sang pemilik rumah makan justru menyambut baik pembayaran dengan pecahan 75.000.
Dan berniat menyimpan uangnya untuk koleksi pribadi.
Lanjut berbelanja ke toko kelontong.
Namun di toko ini sang pemilik toko bingung saat kami akan membayar dengan uang 75.000 baru.
Dan akhirnya memilih menolak dan meminta kami membayar dengan pecahan rupiah lainnya.
Setengah ucapan nih.
rai kalau gue pakai ini bisa nggak
Sama aja gocapan salah tadi.
Oh iya, belum ini.
Dadah bos, takut ini.
Yang biasa aja lah.
Nggak apa-apa, ini kan sama.
Uang peringatan kemerdekaan 75 tahun.
Republik Indonesia telah dinyatakan sebagai alat pembayaran yang sah di seluruh wilayah NKRI.
Uang ini menjadi simbol tekad dan optimisme menyongsong bangsa gemilang.
Bagi yang menolak pembayaran dengan uang nominal 75.000 dapat dikenakan sanksi berupa pidana dan denda.
Untuk menukarkan uang baru pecahan 75.000.
Masyarakat bisa mengunjungi loket-loket di kantor cabang perbankan.
Yang bekerja sama dengan Bank Indonesia.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.